Dampak keputusan pemerintah menurunkan harga minyak goreng.
Langsung dirasakan pedagang eceran di Pasar Karangayu, Semarang.
Rabu siang, pedagang minyak goreng kemasan maupun curah
Mengaku penjualan menurun drastis.
Karena warga memilih membeli minyak goreng seharga Rp14.000 per liter di toko kelontong.
Padahal pedagang terlanjur membeli minyak goreng untuk stok dalam jumlah besar.
Saat harganya masih tinggi.
Minyak goreng untuk stok penjualan mereka beli dengan harga Rp18.000 hingga Rp20.000 per liter.
Tak mau rugi besar jika menurunkan harga.
Mereka akan bertahan pada harga lama untuk pekan ini.
Sesuai kelonggaran yang diberikan pemerintah.
Jika minyak goreng mereka tidak laku, mereka akan mengembalikannya ke pihak grosir.

Bagi pembeli, penurunan harga minyak goreng sangat melegakan.
Warga khususnya pedagang makanan berharap harga minyak tidak naik lagi.
Tanggapannya kalau murah seneng, kalau mahal ya susah.
Kalau jualan makanan, kalau minyak mahal kan nggak ada turahan nih. Gitu. Selasa 8.
Januari, Menteri Perdagangan menyatakan.
Pemerintah menyediakan 1,5 miliar liter minyak goreng.
mereka akan menjualkan satu lima miliar liter minyak goreng selama enam bulan ke depan
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.